Untung aja gak ketahuan sama papa.
Masa jadiannya cuma sehari sih sama Roman?
Mau ke mana?
Mulai kurup juga lu, Bang.
Yaudah, tunggu bentar di sini ya.
Lu yang tunggu.
Gua mau ke toilet dulu.
Saking cemasnya mama minta tolong sama Roman untuk cariin kamu.
Minta tolong Roman buat cari aku.
Kayaknya tuh Roman tuh perhatian banget ya sama kamu.
Bilang gak ya ke mama?
Kalau aku sama Roman udah jadian.
Mudah-mudahan aja papa gak bahas soal kejadian di jalan tadi.
Kenapa kamu gak bilang sama aku?
Maksudnya apaan sih?
Aku gak ngerti.
Tadi aku ketemu sama dokter kamu dan.
Hamil. Berarti aku bakal punya adik.
Ya ampun, aku gak sabar, pasti nanti di rumah kita bakalan ramai banget sama suara bayi. Gina! Imam sayang sama
Apa salahku padamu?
Ya kan kasih.
Ya Allah, itu orang.
Kuat amat masih teriak-teriak.
Ah, walaupun kembaran gue yang nelfon.
Untuk saat ini.
Gak ada lagi orang yang gue percaya.

Ya, orang rusuh. Ada.
Ini jam berapa ini?
Bang, sesek di hati gue belum habis, Bang.
Baterai badan gue juga belum lowbat.
Gue mau ungkapin semuanya.
Itu mah bodo amat.
Lu mau teriak-teriak sampai pagi tuh, sampai
Sekarang suruh bayar.
Itu kan cara gua narik penumpang.
Tapi jangan membohongi rakyat juga dong.
10 tahun ke depan mah jadi barang antik, Bang.
Bisa dijual mahal.
4.000. Ntar gue mikir-mikir dulu ya.
Lu bayangin nggak ongkos dari sono ke sini itu berapa?
bukan yang suruh
Tugas gue begitu, nunggu penumpang.
Ya kasian sih kasian.
Tapi anak bini gue di rumah mau makan apaan?
Kayak racun lagi.
Sekarang gini aja deh.
Lu gua suruh nyanyi satu album lagu.
Lu mau nggak?
Buset ya satu album, Bang.
Organ tunggal aja sekalian gua di sini.
Ya lu mau nggak?
Ya udah deh, bayar aja deh.
Tapi ke ATM dulu.
Mereka dibayar.
Bukan di situ, di sini nih.
Seperti biasa, kalau lu mau naik motor gua,
Lo harus nyanyi dulu.
Kenapa nyanyi lagi sih, Bang? Ah.
Gua kepet mulut tuh jadi knalpot racing.
Emang begitu.
Gua nyelam Jakarta banjir lu.
Gitu aja marah katanya dewasa.
Ini pakai seragam apaan lo?
Gitu aja marah.
Udah pulang.
Helm apa tuh?
Gue mau ngabarin dia kalau gue udah punya adik.
Gue seneng banget deh.
Gini ya punya pacar.
Rasanya semua hal pengen dibagi sama dia.
Aduh. Gimana sih?
Gimana, diangkat gak?
Kan, Man, lu aja nih yang jelas dikata dia kembarannya dia.
Nggak diangkat lah, apalagi kita yang nelpon.
Yaudah gini, gimana kalau kita nunggu di rumah Bobby aja?
Boleh juga sih.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Aduh, situasi lagi kayak gini nggak mungkin kan?
Masa gue malah bercanda sama Wulan?
Main handphone ya.
Udah reject sih?
Apa?
Apaan sih lo dateng-dateng kepo banget.
Ya soalnya gue perhatiin akhir-akhir ini lo deket banget sama Roman.
Jangan bilang kalau lo udah jadian sama Roman.
Saya sendirian aja.
Soalnya bokap masih di London.
Jadi saya ngewakilin mereka buat datang ke sini.
Sekali lagi selamat ya, Om.
Atas kehamilannya Tante Tiana.
Iya, terima kasih ya Devon ya.
Papa itu coba teleponin kamu dari tadi, kenapa HP-nya nggak diangkat?
Papa telepon ke rumah.
Dibilangnya kamu pergi.
Terus tadi di jalan Papa lihat ada cewek diboncengin naik motor.
Bajunya juga mirip-mirip kayak kamu.
Itu benar kamu?
Oh, Wulan tadi itu pergi ke.
Aku tadi sama Devon.
iya kan puan

Jangan pernah bilang sama bokap gue kalau gue jalan sama Roman.
Dan gue juga gak bakal pernah bilang sama bokap gue tentang.
Tadi Wulan pergi sama saya.
Itu Om benar-benar takut banget kalau yang tadi itu benar-benar Wulan.
Soalnya Om tidak akan pernah mengizinkan Wulan itu naik motor.
Jadi ingat ya sayang.
Kamu jangan pernah naik motor.
Apalagi yang namanya pakaian itu nggak pantas.
Papa juga gak mau kamu itu celaka. Ya.
Tadi papa salah lihat kali.
Ayo masuk aja.
Untung aja gak ketahuan sama
Ma.
Masa jadiannya cuma sehari sih sama Roman?
Yaudah, tunggu bentar ya sini ya.
Lu yang tunggu.
Lihat muka gua.
Wajan gua udah gak nampen.
Udah, tunggu lu.
Gue sampein kurus lo.
Makasih, Bang, itu cita-cita gue.
Ya udah tunggulah.
Nyumpahin orang patah hati dosa lu.
Ini ATM kenapa sih?
Dede, boleh minta tolong nggak?

Enggak.
Ya baru dipegang doang dong.
Belum dimasukin.
Yaudah nih ATM-nya saya balikin lagi.
2 juta rupiah.
Ngaku aja. Ngaku apa yang diakuin?
bawa aja deh ke kantor polisi
Jangan, saya nggak salah.
Bantu. Kantor polisi lo. Ya udah, ya udah, ya udah, ya udah.
Apa kata emak bapak gue di rumah nih?
Gue jadi narapidana.
Terus gue putus sekolah dong.
Ngapa hidup gua apes banget ya?
Tapi Bu, ini sebenarnya bukan duit saya, Bu. Ini duit. Lepas, lepas duitnya. Ya,
Kejam ya Allah, cobaan apa ini?
Cebong, cabut kagak lu? Ih, pelit banget lu, kenal enggak nyela gua.
Ya Allah, gimana?
Pending aja, pending.
Sekarang gua mau pulang, sini ongkosnya.
Itu dia, Bang, masalahnya, Bang.
Gue gak bisa bayar ojek sekarang.
Digondol sama penipu.